Ya, kita awali berita dari Sidoarjo.
Dua orang keluarga korban penipuan yang dilakukan oleh oknum TNI AL.
Histeris setelah mendengar majelis hakim hanya memvonis.
1 tahun penjara terhadap Pelda Lipur.
Hukuman tersebut dianggap terlalu ringan.
Mengingat korban telah kehilangan uang 300 juta rupiah.
Hingga mengalami stres.

anakku mau bawa bapak
Aku ki wong ngomong, Pak. Keluar, keluar, keluar.
Saat Majelis Hakim Mahkamah Militer Surabaya.
Hanya memvonis terdakwa Pelda Lipur hukuman 1 tahun penjara.
Eni tak terima dan memprotes keputusan tersebut.
Karena dianggap terlalu ringan dari tuntutan oditur militer.
Yaitu 2 tahun penjara dan dipecat dari Korps TNI AL.
Protes ini makin menjadi.
Saat teringat anaknya yang dijanjikan dimasukkan ke TNI AL.
Kini stres dan hanya diam termenung di rumah.
Bahkan ia terus berteriak memaki terdakwa.
Meski dikeluarkan dari ruang sidang oleh petugas.
Selain Eni, korban lainnya Heni.
Juga ikut meluapkan kekecewaan.
Dengan mendatangi dan memaksa masuk ruang auditor militer.
Untuk memaki terdakwa.
Kericuhan bisa diredam.
Setelah kedua korban diusir dari gedung Mahkamah Militer 3 Surabaya.
Sebelumnya, terdakwa Pelda Lipur.
Terbukti telah melakukan penipuan uang sebesar 300 juta.
Untuk menjadi anggota TNI AL.
Terdakwa akhirnya divonis 1 tahun penjara.
Dengan vonis ini, auditor militer menyatakan banding.
Tuntutan sudah jelas.
2 tahun dengan hukuman tambahan.
Dipecat dari dinas militer TNI Angkatan Laut.
Namun kalau putusan dari majelis seperti itu.
Itu kewenangan dari majelis hakim.
Dan auditor dalam hal ini nantinya akan banding.
Sementara, terdakwa juga berencana melakukan banding.
Karena putusan tersebut terlalu berat untuk dirinya dan keluarganya.
Riko Hadiansyah, Sidoarjo.